Bagi sebagian orang, satwa seperti kucing atau anjing adalah teman yang menyenangkan.
Tapi bagaimana bila satwa-satwa ini tidak berpemilik atau liar?
Overpopulasi hingga berpotensi terjangkit sejumlah penyakit.
Yang dapat menulari manusia atau sebaliknya.
Oke, kita buka data ya.
Kementerian Kesehatan mencatat salah satu penyakit hewan liar yang cukup tinggi adalah rabies.
Dari 2015 sampai 2019 ada 400 ribuan kasus dengan 544 angka kematian se-Indonesia.
Persen penyakit rabies ditularkan melalui gigitan anjing.
Dan 2% lain ditularkan melalui kucing dan kera.
Dari 34 provinsi di Indonesia, baru ada 8 provinsi yang bebas rabies.
Jakarta yang jadi salah satu provinsi bebas rabies.
Sejak 2004 punya pekerjaan rumah besar.
Memastikan ibu kota tetap bebas dari salah satu penyakit hewan, yaitu rabies.
Kali ini saya bersama dengan petugas dari Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian.
Dan juga para relawan bergerak ke sejumlah titik untuk melaksanakan rescue.
Vaksinasi dan juga sterilisasi.
Oke, hampir 1 jam saya ada di sekitar kawasan ini.
Dan monyet yang kami incar ini sudah mendekat ke titik kami.
kami nggak boleh bikin gerakan tiba tiba tidak akan kabur
Dan selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Sebelum saya akan ikut vaksin dan juga sterilisasi satwa harus rescue dulu.
Selain ada monyet, ada juga nanti anjing dan juga kucing yang akan kita rescue.
Tapi pertama kita akan rescue monyet dulu nih.
Bang, mau nanya Bang, kenapa harus ada monkey yang duluan?
Ini sebagai pancingan aja.
Karena memang mereka hewan sosial.
Kalau dipancing sama monyet, mereka mau mendekat.
Problemnya kita adalah ini perangkap siap, kadang monyetnya nggak mau mendekat.
Setelah mendekat, kita punya pikatan kayak makanan manusia.
Nah, mereka akan terpancing dengan makanan tersebut.
nah kita akan lihat
Sederhananya, di kawasan Pantai Indah Kapuk ada dua jenis satwa monyet.
Liar dan pernah dipelihara.
Untuk monyet liar yang ada di kawasan hutan lindung tetap akan dibiarkan pada habitatnya.
Yang direscue adalah monyet yang pernah dipelihara secara ilegal.
Dan dilepas liar tanpa tanggung jawab ke tempat ini.
Karena biasanya monyet tidak akan bertahan hidup dan bertarung dengan kelompok monyet lain.
Kalaupun hidup dan keluar, ya biasanya ada konflik dengan manusia.
Setelah hampir 3 jam menunggu, monyet akhirnya tertangkap.
Monyet yang tertangkap kali ini memang tampak bekas dipelihara.
Oh iya, butuh waktu sekitar 2 tahun bagi monyet ini untuk bisa dikembalikan ke habitat aslinya.
Lanjut kami rescue kucing liar.
Ya, tenang ya, tenang, tenang.
Ah, mau, mau.
Selanjutnya kami mencari kucing liar yang dilaporkan warga.
Ini yang masuk di laporan yang ini nih kecil.
Ya ini ya, yang bikin beberapa kali jadi laporan ya ini.
Kucingnya masuk rumah ngacak-ngacak tempat sampah di depan.
Ini juga ada dua kucingnya tuh.
Kisah saya hari ini adalah kisah kucing yang kabur-kaburan plus matahari yang luar biasa terik.
Nangkap sendiri udah mau 2 jam.
Baru dapet dua.
Karena memang susah, banyak ngumpet di mobil, banyak ngumpet juga di rumah-rumah warga.
Dan itu bikin jadi laporan ya sebetulnya.
Dan yang ini nih sebanyak ini bantuan warga.
Kalau nggak bisa kita nangkep sendiri segini banyak.
Dan ini nanti akan divaksin dulu.
Mungkin ada juga sebagian yang di steril.
Dan ada juga sebagian lain yang akan dibawa ke shelter.
Kami bergerak ke kawasan Cengkareng, Jakarta Barat.
Ada 40 kucing liar yang berdomisili di sekitar Cengkareng Barat yang akan disterilisasi.
Baik kucing jantan dan betina bisa disteril di masa pubertas.
Usia 6 sampai 8 bulan.
Buat warga Jakarta ada juga loh program vaksin rabies gratis bagi kucing miliknya.
Demi Jakarta bebas rabies.
Kenapa milih vaksin di sini, Bu?
Udah lama pengen vaksin.
Cuman kan nggak sempat bawa ke dokter.
Kan udah bayar, di sini gratis.
Ada berapa kucing yang divaksin?
Dua, tapi dua belum boleh. For
Your information, dalam satu tahun sepasang kucing bisa menghasilkan 12-20 anak kucing.
Dan terus menerus berkembang hingga ratusan kucing dalam beberapa tahun.
Wow.
Samsul, tenang Samsul. Nanti dikasih.
Apa? Weh, nama udah diselamatin lu rubah-rubah.
Dah.
Samsul? Bukan.
Jangan kabur. Samsul.
Aduh, dicakar.
Udah, Samsul, tenang, tenang, tenang, ya, tenang.
Nanti dapat makan.
Udah pakai sarung tangan masih kecakar.
Ketika mau divaksin, satwa biasanya akan takut dan berusaha untuk kabur bahkan menyerang.
Diam, kok galak sih?
Taruh, taruh, taruh, tutupin mukanya, tutupin mukanya.
Ya maaf, maaf, udah jangan marah-marah.
Ini kalau dilepas kayak mobil balap nih, langsung ngacir dia nih.
Udah, tenang, tenang. Sawan ya, kaget ya.
Dah, tenang. Dah, aman.
Udah jangan marah-marah, kenapa sih? Nggak dikasih duit.
Oh ya, tidak semua.
Kucing bisa divaksin. Kucing sakit seperti flu atau diare, terlalu kurus atau ada penyakit tertentu tidak dapat divaksin.
Atau misalnya yang satu ini.
Oh, hamil nggak boleh ya?
Nggak boleh, lagi hamil. Iya nggak divaksin, nggak jadi, kamu lagi hamil.
Nanti ya, nunggu lahiran dulu ya.
Ada beberapa indikasi satwa terjangkit rabies.
Seperti gangguan makanan yang mengkonsumsi makanan tidak lazim.
Demam, kejang-kejang, kelumpuhan anggota tubuh hingga bagian rahang yang terlihat tidak lazim.

Waduh, awas, jangan sampai tertabrak kendaraan.
Pasti doyan. Nah.
Udah nggak apa-apa, nggak apa-apa ya. Makasih ya. Dadah.
Jangan kabur-kabur lagi ya, Nan. Nanti kalau keluar kamu bisa kesenggol.
Bos, 10 menit ngejar-ngejar kucing. Dia enak bisa ngumpet, bisa nyelip. Lah kita susah.
Tapi senang ya ngeliat mereka.
Udah divaksin, biar sehat selalu.
Break dulu 2 menit, kita lanjut lagi.
Dalam kurun waktu 14 hari setelah suntikan, sebaiknya jangan biarkan anjing atau kucing keluar rumah.
Karena antibodi satwa belum cukup sebagai benteng serangan penyakit.
Hewan peliharaan juga sebaiknya tidak dimandikan selama 2 minggu pasca suntik vaksin.
Oke.
Sudah siap memvaksin peliharaan kesayangan Anda?
Ingat, satuannya harus dalam kondisi sehat. Kalau tidak, nah bisa seperti ini nih.
Tidak memacu imun, malah nanti menimbulkan efek samping untuk penyakitnya akan menjadi mungkin jadi lebih parah seperti itu.
Misalkan kalau dia dalam kondisi panas ya, jadi imunnya kan turun.
Sementara kita kan ingin memacu imunnya untuk naik.
Karena dia nggak ada imun, ketika kita rangsang untuk imunnya masuk, dia malah jadi melemah gitu.
Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan memprediksi ada lebih dari 100 ribu ekor kucing yang tersebar di seluruh Jakarta.
Sementara jumlah anjing di Jakarta 75 ribu ekor.
Di shelter milik DKPKP ada sekitar 150 kucing dan 50 anjing hasil rescue dari berbagai wilayah di Jakarta.
Di sini kandang kucing terbagi dua, kandang indoor dan outdoor.
Nah, kalau pagi atau sore biasanya kucing senang berjemur seperti ini.
Jangan lupa diberi makan rutin agar kebutuhan nutrisinya selalu terjaga.
Pemirsa, di sini tuh ada beberapa yang disiapkan, kayak ada kayu-kayu tuh.
Jadi kalau kucing-kucing gatel, nah mereka langsung garuk-garuk di kayunya.
Terus ada juga yang disiapin di taman-taman seperti ini nih.
Di tempat yang bisa dikatakan semi outdoor lah.
Kenapa? Supaya kucing-kucing ini tuh nggak stres.
Kadang kan ada juga kucing-kucing yang dijahati ya.
Atau ada yang kena pukul lah, ditendang lah, mengalami trauma.
Dan di tempat seperti ini tuh bisa dikatakan healingnya para kucing sebelum nanti akan diadopsi.
Mau makan lagi?
Pertama, nih, push.
Sementara untuk anjing yang direscue juga berasal dari berbagai wilayah di Jakarta.
Kebanyakan ras anjing yang direscue adalah ras lokal.
Para perawat juga mengajak anjing berinteraksi.

Per tahun, Dinas KPKP menargetkan memvaksin sekitar 35 ribuan ekor kucing dan anjing.
Serta mensteril 2.000 ekor kucing dan anjing agar tidak overpopulasi.
Pemerintah juga berupaya untuk membuat Jakarta jadi kota ramah satwa. Itu yang.
Itu yang akan kita lakukan bersama-sama dalam waktu dekat yang sudah kita mulai.
Kita akan membangun taman kucing.
Taman kucing ini sekarang dalam ada beberapa pilihan lokasi seperti itu.
Baik itu nanti dikelola oleh kami, pemerintah daerah, maupun nanti akan dikelola oleh kawan-kawan komunitas sendiri.
Nah, begitu kita datang ke Istanbul, tiba-tiba kita juga mencintai.
Seperti itu. Nah, ini mudah-mudahan aura yang seperti ini, semangat yang positif ini bisa kita bawa pulang kembali.
Nah, bagaimana? Tertarik menjadi bagian tim rescue, vaksin dan sterilisasi satwa?
Atau malah mau mengadopsi salah satu hewan lucu ini?
Tapi kalau sudah diadopsi harus berkomitmen ya untuk menjaga.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.